Sebelumnya, acara DPD PDIP menjadi viral di media sosial karena ada sesi tiup lilin bersama dan suap-suapan tumpeng menggunakan sendok yang sama.
Momen ini kemudian disorot oleh warganet.
Ketua Satgas COVID-19 Bali yang juga Sekretaris Daerah Pemprov Bali menyatakan pihaknya belum melakukan investigasi walau sudah membaca klarifikasi Gubernur Bali yang juga merupakan Ketua DPD PDIP Bali.
Menurutnya, sosialisasi dan edukasi protokol kesehatan sudah hampir 1 tahun dilakukan pemerintah.
Semestinya tidak ada lagi yang mengaku tidak tahu atau tidak paham.
Ya, itu saya tidak melihat secara langsung.
Kita juga membacanya di media.
Tapi Pak Gubernur kan sudah klarifikasi.
Sudah klarifikasi tentang bagaimana duduk persoalan yang sebenarnya.
Ya, oke. Akan diberikan teguran begitu, Pak?
Belum, kan kita belum ada investigasi.
Kan beliau sudah klarifikasi.